Ini tidak berguna. Ulah atuh Akang, cincin itu masih berguna. Cuma saja ilmu perempuan itu lebih hebat.
Jadi akang teh ngomong.
Si Samin dan manusia-manusia.
Pinjaman kamu itu harus dikembalikan dalam tempo.
Tapi kalau kamu nggak mampu kembalikan, cukup bayar.
Satu lagi, kalau ada teman-teman kamu.
Mau pinjam uang, silahkan datang aja ke saya.
Berapapun mereka mau, saya pasti bayar. Baik, baik.
Saya permisi dulu, Gar.
Hah, dapat berapa orang sasaran? 10 orang dengan total keuntungan 5
Juta per hari. Kalau terus-terusan begini, kita cepat kaya. Dan impian Akang akan menjadi
Ini semua mau dikemanakan, Kang?
Ini kan sebagai modal atuh buat mencari sasaran baru. Juga akang teh pengen beli rumah.
Baru mau kan kamu dapat rumah mewah? Ya tentu saja tuh Akang. Tapi jangan lupa.
Kang, kita harus beli mobil mewah juga.
Di sini pada segan sama kita. Betul, betul itu.
Juragan, ada Kang Samin mau bertemu.
Ya sudah, suruh tunggu sebentar. Baik, Gan. Kang, jangan lupa tuh.
Cuci muka sama kumur.
Biar si Samin mau pinjam.
Uang banyak lagi ya.
Sini.
Aku
Saya minta tolong mengembalikan ini.
Utang anak-anak yang dipinjam dari juragan kemarin.
Di dalamnya ada catatannya kan?
Bukan dikembalikan kan, tapi dibayar.
Kebetulan anak-anak dapat borongan menggali tanah.
Lalu uangnya diserahkan pada saya untuk membayar hutang.
Sudah, pakai saja dulu.
Sudah, saya tahu kalian memerlukan uang ini.
Panen kalian kan masih lama.
Yang penting sekarang kalian bayar bunga tepat pada waktunya.
Pada saat jatuh tempo.
Saya tidak menagih utang.
Sami mau minjem berapa, Kang?
Bukannya mau pinjam.
Malah dia mau mengembalikan pinjaman anak buahnya.
Lalu dia bawa lagi uangnya.
Akang teh sekarang sudah pintar.
Si Samin bisa begitu ya?
Kemarin saja dia mengembalikan utangnya sendiri.
Sekarang mengembalikan utang anak buahnya.
Kalau merembet terus sampai ke sasaran yang lain.
Iya.
Saja dia menolaknya.
Karena tidak akan mendapatkan keuntungan.
Kalau tidak ada orang yang mau minjam uang padanya.
Lalu aku harus bagaimana?
Biar besok saya saja yang memberikan uangnya pada Juragan Kodir.
saya sudah menolak
saya sudah menolak
Kan sudah tolak.
Kenapa di
saya sudah menolak
Kan.
saya sudah menolak
saya sudah menolak
Mulia sekali. Baru.
bagaimana saya harus menolaknya
Tapi juragan, kewajiban.
jadi kekejarannya dari muslims
Yang mempunyai hutang.
Adalah membayar piutangnya.
Pada saat mereka sudah mampu. Dan
Tidak boleh.
Tapi perjanjian.
Tidak begitu. Utang tidak boleh dulu.
Si pengutang itu cuma diwajibkan membayar bunganya setiap minggu.
Kalau begitu Ibu Sally dan Juragan Kodir telah melakukan praktek berantem.
Dalam agama disebut riba, Bu. Hukumnya sangat diharamkan.
Pemerintah pun dilarang.
Kalau saya laporkan, Ibu Sally dan Juragan Kodir akan ditangkap.
Karena bisa dianggap meresahkan warga.
Baik, baik. Saya terima pembayaran utangnya.
Kamu teh saha sebenarnya?
Saya adiknya Teh Nisa, Bu.
Istrinya Kang Samin.
Pasti guru kamu itu hebat ya.
Jadi kamu itu pandai bicara sama mempengaruhi orang.
Guru saya cuma satu, Bu.
Yaitu Allah pencipta alam semesta.
Pura-pura tidak butuh duit.
Sepertinya ini tidak berguna.
Eh, ulah atuh Akang.
Cincin itu masih berguna.
Cuma saja ilmu perempuan itu lebih hebat.
Jadi akang teh ngomong.
Teka-teki sejak.
Sudah.
Mengembalikan hutang karena pengaruh dari perempuan brengsek itu.
Harus balas perbuatannya, Kak.
Kita harus sebarkan berita bahwa dia telah berzina dengan
Tahu, si Samin telah berbuat zina sama adik iparnya sendiri.
Benar.
Saya lihat sendiri.
Dia harus diberi pelajaran, Kang.
Kamu jangan sendirian. Ajak warga yang lain.
Saya akan ajak warga yang lain.
Akang sini aja.
Ini berita baru. Si Samin berzina dengan adik iparnya sendiri, Halimah.
Ya, pergi dulu ya.
Kang, Kang, sini sebentar, Kang.
Akang mau dengar nggak?
Samin telah berzina kepada adik iparnya.
Nanti malam akan semua kumpul di pos ronda ya.
Kita datangin rumah dia, ya.
Pak, si Samin berzina dengan Halimah, adik iparnya.
Si Samin telah berbuat zina sama adik iparnya sendiri.
Dia harus diberi pelajaran.
Ya, mereka kita harus arak keliling desa biar malu.
Kalau perlu, usir dia pergi dari desa ini.
Kalau ada warga desa yang melakukan zina.
Maka seluruh desa di sini akan terkena nodanya.
Itu memalukan. Kita harus cepat bertindak.
Betul. Kalau begitu tunggu apa lagi?
Kita kumpulkan warga untuk usir mereka sekarang juga, ya.
Iya.
Wah.
Ada apa ini kok ribut-ribut?
Kita usir.